Menu sambelan ikan asap cukup populer di kota Surabaya. Rasa daging ikan asap ini
Mantap, gurih, ada rasa asap-asapnya dan sedikit kering. Sempurna kalau ditambah sambal.
Menu ini bisa dijumpai dari pagi sampai malam hari. Dan ternyata penjual ikan asap ini cukup
Banyak di kota Surabaya. Saya akan menunjukkan kepada Anda dari mana sih asalnya ikan asap ini.
Asap dari cerobong tak berhenti mengepul di sebuah dapur di Kampung Kejawan Lor,
Kelurahan Kenjeran, Kecamatan Bulak, Surabaya. Berbagai macam ikan diasap di sini. Penjual
Mengasapnya dari pagi hingga sore hari. Ada pula yang dari malam hingga pagi hari. Ikan.

di dapat ber inquire atau yang lain pasti seutuhnya berarti saya tidak sukses tentu ada

Ada ikan bandeng.
Bayangkan ya, ini dari pagi sampai sore harus berkawan dengan panasnya suhu tungku.
Ikan asap telah menjadi bagian dari kehidupan kampung nelayan Kenjeran.
Dengan resep pengasapan yang diwariskan turun-temurun.
Menurut seorang ketua RT di RW 2 Kelurahan Kenjeran,
Persen warga berprofesi sebagai nelayan.
Kebanyakan merupakan pendatang dari Madura, Probolinggo, Pasuruan, Gresik, dan Lamongan. Terus nenek moyang kita itu dulu juga menjual ikan itu sulit di pasar. Akhirnya dengan secara tradisional mengasap ikan. Ternyata kekenyalan ikan asap itu dulu membakarnya itu tidak pakai batok kelapa, dengan pakai kayu waktu itu dijual di pinggir jalan. Akhirnya ada orang yang lewat.
Beli, beli, akhirnya di situ tertarik dengan warga yang lain.
Akhirnya berkembanglah terus menerus, akhirnya turun menurun menjadi kampung ikan asap.
Ikan asap yang dijual tak hanya hasil tangkapan nelayan di kampung ini.
Ikan-ikan juga didapat dari luar Surabaya.
Setiap hari, seorang penjual bisa menghabiskan ratusan kilogram ikan.
Ada ikan patin atau manyung, tenggiri, dorang, kakap merah, kakap putih, pari, tuna, dan gurame.
Harganya mulai
Tergantung pasaran, Mbak.
Kalau hari biasa ini paling sedikit 80.
Tergantung permintaan. Kalau pas rame-ramenya sampai habis berapa kuintal? Dua.
Masing-masing ikan punya tekstur daging yang khas.
Salah satu ikan yang menjadi favorit pembeli adalah ikan patin atau manyung.
Karena harganya yang murah.
Meskipun saya pakai masker, tapi aroma dari ikan asap ini cukup kuat.
Banyak pilihannya di sini.
Tinggal pilih atau beli sesuai selera.
Yang favorit nih, ada ikan patin atau manyung.
Harganya murah banget, cuma 2.500 per tusuk.
Tekstur dagingnya agak lembek dan berminyak.
Atau kalau mau tekstur daging yang lebih padat nih, ada ikan tengiri.
Kemudian ada ikan pe.
Enak kalau dimasak lodeh ya.
Pembeli yang datang rata-rata akan menjual kembali ikan asap ini.
Ada pula yang memasaknya untuk usaha catering atau untuk konsumsi rumah tangga.
Terus biasanya ya ikan ini.
Kan pari ya ini.
Tuh, biasanya dimasak santan.
Terus dekat rumah juga.
Jika ingin berburu ikan-ikan asap ini,
Anda bisa menyusuri jalan Pantai Kenjeran.
Ikan asap tersedia mulai pagi hingga malam hari. Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.